Akses jalan penghubung Tangerang menuju Jakarta terputus akibat meluapnya Sungai Anak Kali Angke di kawasan Candulan, Cipondoh, Kota Tangerang, Banten.
Banjir juga merendam puluhan rumah dengan ketinggian air mencapai 40 cm.
Sejumlah kendaraan roda 2 yang akan melintas terpaksa menerobos genangan air setinggi 40 cm di kawasan Candulan, Cipondoh, Kota Tangerang, Banten.
Banjir di akses Jalan Tangerang menuju Jakarta ini menyebabkan sejumlah kendaraan yang nekat menerobos mogok.
Banjir diakibatkan meluapnya anak Kali Angke serta kiriman air dari kawasan Bogor, Jawa Barat.
Puluhan rumah warga di dua RW, 06 dan 07, ikut terendam.
Dari kiriman dari Batu Kampa Bogor ke sini, penyebabnya karena pinggiran kali ini belum diturap.
Karena ini punyanya pemerintah pusat.
Akibat luntur meluap ke pemukiman penduduk di Kampung Candulan.
Meski tidak diguyur hujan, kawasan Cipondoh memang kerap menjadi kawasan langganan banjir.
Akibat meluapnya anak Kali Angke.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.